Kondisi stok beras di Pasar Induk Cipinang menipis dan juga mengalami kenaikan harga.
Dan untuk melihat bagaimana kondisi stok beras yang ada di Pasar Induk Beras Cipinang, Jakarta,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung.
Selamat pagi, Sufi.
Sufi, dari pantauan Anda, apakah benar stok beras di Pasar Induk Beras Cipinang menipis?
Dan bagaimana dengan harga beras di sana? Apakah juga mengalami kenaikan?
Iya, Maggie, selamat pagi. Saat ini saya berada di Pasar Induk Beras Cipinang.
Dan benar untuk stok beras sendiri saat ini memang bisa kita sebut sangat tipis atau benar-benar menipis.
Hal ini bisa saya ketahui dari dua sumber data.
Yang pertama adalah dari PIBC, Rice Stock punya milik dari Food Station.
Yang merupakan pengelola dari Pasar Induk Beras Cipinang.
Kemudian informasi yang saya dapat.
Adalah dari pedagang.
Di mana pedagang menyebut stok mereka memang sudah sangat menipis.
Khususnya di tempat saat ini saya berada.
Ini adalah salah satu agen cukup besar di Pasar Induk Beras Cipinang.
Di mana biasanya pedagang ini atau agen ini bisa menyetok beras.
Baik itu lokal ataupun impor mencapai 200 ton perharinya.
Namun semenjak Oktober tahun lalu,
Stok beras yang dimiliki oleh agen yang telah berjualan puluhan tahun di Pasar Induk Beras Cipinang.
Ini hanya sekitar 40 sampai 60 ton saja perharinya.
Dan yang dapat Anda lihat di sini.
Ini adalah beras lokal jenis IR 64.
Di mana biasanya dijual sebelum mengalami stok yang menipis atau mulai langka.
Biasa dijual per kilogramnya hanya Rp10.500 saja.
Namun per hari ini, menurut keterangan dari agen yang kami tanyakan langsung,
Harganya sudah naik mencapai Rp11.600.
Artinya terdapat kenaikan.
Lebih dari Rp1.000.
Dan kenaikan ini tidak langsung terjadi secara instan.
Karena memang kenaikannya terjadi secara bertahap.
Mulai dari Rp100 per kilogram.
Kemudian hari ini mencapai lebih dari Rp1.000 per kilogram.
Dan kalau Anda lihat saat ini,
Di belakang saya para pekerja masih sibuk melakukan proses pengepakan.
Kemudian ini nantinya akan didistribusikan ke wilayah Rawasari di kawasan Jakarta.
Di mana beras-beras yang ada saat ini.
Yang ada di belakang saya saat ini.
Setiap harinya itu akan terjual sebanyak 25 ton dari satu agen saja.
Ada berapa banyak agen yang terdapat di Pasar Induk Beras Cipinang ini.
Nah, memang kalau kita bicara berapa besar stok dari beras yang mestinya tersedia.
Di Pasar Induk Beras Cipinang ini untuk memenuhi kebutuhan.
Setiap harinya dalam kondisi yang normal.
ternyata jika anda lihat di belakang saya
Jumlah total keseluruhan yang dibutuhkan mencapai 3.000 ton stok beras perharinya.
Sementara untuk saat ini.
Stok beras yang terdapat dari data PIBS Pasar Induk Beras Cipinang.
Dari food station sendiri yang tercatat di website.
Hanya sekitar 12.442 ton saja.
Artinya kalau kita hitung secara matematis,

Stok itu hanya akan bisa bertahan sekitar 4 atau 5 hari ke depan saja.
Namun tentu saja para pedagang berharap dengan adanya operasi pasar yang dilakukan pemerintah.
Yang kabarnya terjadi atau dilakukan setiap hari di Pasar Induk Beras Cipinang ini.
Akan bisa membantu setidaknya menstabilkan harga.
Belum untuk memenuhi stok.
Namun setidaknya membantu menstabilkan harga.
Karena para pedagang sendiri mengeluhkan kelangkaan stok membuat lonjakan harga yang terjadi secara berkala.
Setiap harinya membuat para konsumen mengeluh.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk melihat lebih detail.
Sebenarnya beras jenis apa saja yang ada di Pasar Induk Beras Cipinang ini.
Di sini ada jenis pandan wangi.
Ini merupakan beras lokal dengan harga yang termahal.
Di mana dapat Anda lihat secara detail.
Ini adalah jenis beras pandan wangi dengan postur yang berbentuk lebih gemuk.
Kemudian ketika dimasak nantinya akan menghasilkan nasi yang lebih pulen.
Nah, di sebelahnya ini adalah
Beras perak yang juga memiliki harga yang cukup mahal untuk saat ini mencapai Rp16.000 per kilogramnya.
Nah, di tray atau di nampan yang satu lagi ini terdapat tiga jenis beras sebenarnya.
Ini ada dua beras lokal, kemudian satu jenis beras impor.
Beras impor inilah yang menjadi beras.
Jenis beras yang menjadi beras dari Bulog.
Yang diberikan setiap kali operasi pasar digelar di Pasar Induk Beras Cipinang.
Nah, beras impor ini berasal dari Vietnam.
Dengan bentuk yang nyaris sama dengan dua beras lokal jenis IR 64.
Namun dijual dengan harga yang berbeda.
Beras hasil operasi pasar ini dijual per kilogramnya hanya bisa maksimal Rp9.450 saja per kilogram.
Sementara untuk IR64 yang ada di tangan saya saat ini yang merupakan beras lokal.
Dan sama persis seperti yang di belakang sedang dikemas.
Itu harganya sudah mencapai Rp11.600 per kilogramnya.
Artinya memang terdapat perbedaan yang cukup.
Cukup signifikan antara harga beras impor dengan beras lokal.
Namun saat ini bagi konsumen semua itu tidak menjadi masalah.
Karena memang konsumen menurut keterangan dari para agen.
Yang paling penting mengutamakan adalah memiliki stok beras.
Dan operasi pasar ini menjadi satu-satunya solusi yang saat ini diharapkan.
Untuk bisa menstabilkan harga.
Dan ke depannya diharapkan juga untuk bisa menstabilkan stok.
Atau pasokan harian dari pasar.

Sufi, apakah Anda juga sempat mendapatkan informasi dari agen beras?
Ataupun penjual beras di sana, apa saja harapan mereka?
Ya, seperti yang tadi saya ungkapkan.
Maggie, bahwa memang para agen beras di sini berharap sama persis seperti konsumen.
Karena mereka juga sebenarnya sangat berharap bahwa stok beras ini.
Akan bisa kembali normal seperti biasa.
Karena memang kelangkaan stok beras menurut keterangan para agen di Pasar Induk Beras Cipinang ini.
Tidak terjadi hanya dari Desember tahun lalu saja.
Namun sudah dimulai sejak Oktober tahun 2020.
Dan akibat kelangkaan yang mulai terjadi.
Menyebabkan kenaikan harga jual dari beras sendiri.
Terutama beras lokal itu naik secara berkala.
Mulai dari Rp100 per kilogramnya hingga saat ini mencapai lebih dari Rp1.000 per kilogram.
Dan ketika ada operasi pasar yang dilakukan oleh Bulog.
Tentu saja ini menjadi satu-satunya harapan untuk saat ini.
Untuk bisa menstabilkan harga, minimal menstabilkan harga.
Sebelum ke depannya nantinya akan bisa sebagai upaya untuk pemenuhan stok harian.
Di mana pasar induk beras Cipinang ini membutuhkan pasokan beras setiap harinya.
Sebesar 3.000 ton beras per hari.
Dan ini tentu saja menjadi harapan tidak hanya dari konsumen tapi juga para agen.
Karena mereka ingin tetap proses jual beli dengan konsumen ini berjalan dengan lancar.
Tidak perlu untuk istilahnya mereka saling berdebat terkait dengan harga.
Karena dengan adanya kenaikan tiap hari tentu saja mereka menerima banyak komplain dari konsumen.
Namun baik para agen dan juga konsumen saat ini menunggu pemerintah untuk bertindak.
Untuk mendistribusikan lebih banyak beras lagi melalui operasi pasar.
Untuk bisa menstabilkan harga dalam waktu dekat.
Bahkan kalau bisa dalam setiap harinya operasi pasar digelar.
Jumlah yang diberikan kepada para agen di sini bisa melebihi dari yang beberapa hari ini terjadi.
Karena memang stok 3.000 ini bukanlah stok yang sedikit.
Dan tentu saja pemerintah harus bertindak cepat agar harga beras tidak melambung lebih tinggi lagi.
Baik, kami akan terus memantau kondisi stok dan harga beras.
Terima kasih Sufiani Tanjung atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.